Kal, gua lihat mantan lo update sama cewek baru kemarin. Emang iya? Ya, kasihan. Makanya udah.
Sini sama gua aja sekarang. Lu banget deh lo. BTW, lu belum bayar utang gak sih? Ye, galak banget. Ih, beli-beli.
Tapi belum bayar. Ya udah, kapan ketemu? Biar gue langsung bayar deh. Katrok banget deh, kan gue
Udah ada QRIS, jadi lu mau bayar pakai dompet digital apa aja atau bank apa aja bebas biaya transaksinya.
Ya udah gue kirimin ya QRIS toko gue. Wah, praktis banget, Kal. Ya kan, cemurah banget deh pokoknya, cepat. Yang ini kan?
Mudah, murah, aman, handal. Apalagi hebatnya ya, setelah gue pakai QRIS, omset gue itu semua
Record tau gak sih? Lah, kayak gue dong. Course, kita kan best friend forever. Ya udah ya, gue lanjut packing lagi nih, banyak orderan.
Lo tahu, gue nggak pengen jadi sekedar sahabat aja.